Inilah DI yang sempat menjadi bulan-bulanan guru di Garut, Jawa Barat.
Saat digiring menuju kendaraan polisi.
Petugas pun kewalahan mengamankan DI dari amukan guru.
Meski dihalangi, para tenaga pendidik itu terus berupaya memukulinya.
Kemarahan mereka dipicu oleh tulisan yang diunggah ke akun Facebook DI.
Yang dianggap menghina guru.
Sebab DI menyebut guru hanya memakan gaji buta karena sekolah terus diliburkan.
Selain menuliskan kata kasar dan menyarankan guru tidak digaji.
DI meminta Presiden Jokowi meniadakan PNS.
Upaya mediasi dengan pemilik akun di gedung PGRI Garut pun diwarnai kericuhan.
Meski DI sudah meminta maaf, proses hukum tetap berlanjut.
harus lanjut tidak akan berhasil
Namun, proses pengamanan BI justru diwarnai ancaman anggota Polres Garut.
Polisi tersebut mengatakan akan menembak guru dengan menunjukkan jari telunjuk.
Namun saat dikonfirmasi melalui sambungan telepon,
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Saptono.
Erlangga membantah tudingan anggotanya mengancam akan menembak guru.
Ia menyatakan aksi polisi ini justru dilakukan untuk menyelamatkan DI dari amukan massa.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.